Pengemis dengan modus berpura-pura tidak memiliki kaki ditangkap petugas Dinas Sosial Jakarta Barat di kawasan Pesakih Kalideres Senin sore.
Dengan modus ini sedikitnya Rp50.000 dihasilkan dalam waktu 2 jam.
Tim Dinas Sosial Jakarta Barat berhasil mengamankan seorang pria yang mengemis dengan modus kaki buntung.
Saat ditangkap, pria bernama Roni tersebut tidak bisa menghindar dan dibawa ke panti sosial Kedoya untuk diberikan penyuluhan dan rehabilitasi.
Modus ini dilakukan Roni untuk mendapatkan uang dari pengguna jalan yang iba melihatnya.
Dalam waktu 2 jam, Roni berhasil mendapatkan uang Rp50.000.
Aksi ini sudah dilakukan selama kurang lebih 2 tahun sejak dirinya berhenti bekerja sebagai buruh.
Nggak kerja gitu atau apa? Susah nyarinya. Heeh. Emang sebelumnya kerja apa? Rongsokan. Rongsokan. Kan rongsokan harusnya banyak menghasilkan ini. Apa nggak kuat kerjanya. Nggak kuat, capek. Capek. Enakan mana rongsokan sama ini? Sama ya. Hah? Sama. Sama. Untungnya yang banyakan mana? Ini nggak capek ya ini ya? Hah? Untungnya banyakan mana? Belum tahu. Lah, ini.
Hari dapat berapa kalau begini? Gocap. 50. Saudara Ran ini sebenarnya ditangkap oleh teman-teman dari P3S Jakarta Barat di Jembatan Besakih ya, Kalideres itu, Besakih Kalideres. Ini ada clue dari masyarakat, laporan masyarakat tentang posisi dia yang mungkin setelah kita cek.
Kita tangani, rupanya dia sudah melakukan kegiatan ini sudah lama juga dan berpindah-pindah.
Ini berpindah-pindah nih. Kalau saya lihat melakukannya, kegiatannya ya sangat menipu.
Saya sangat menipu.
Pak, ini modusnya apa, Pak?
Modusnya ini dia ngemis dengan pura-pura kaki buntung.
Padahal seperti kita lihat ini, posisinya sehat walafiat.
Untuk membuatnya jera, Roni kini berada dalam pembinaan di Panti Sosial Kedoya milik Dinas Sosial DKI Jakarta.
Rizal Tan, Jakarta.